Kita beralih ke Probolinggo.
Petugas Satpol Pamong Praja menggelar razia prostitusi ilegal di Desa Sepoh Gempol, Senin siang.
Dalam razia ini petugas menjaring 9 pekerja seks komersial yang tengah beroperasi.
Belakang, belakang, belakang.
Jangan lari.
eh jangan lari
Jangan lari, jangan lari, jangan lari.
Beginilah tim reaksi cepat TRC Satuan Polisi Pamong Praja saat menggelar razia PSK di Desa Sepogembol, Kabupaten Probolinggo.
Sejumlah PSK lari tunggang langgang saat petugas mengejar PSK yang berusaha kabur.
Dalam razia ini, tim TRC juga memeriksa.
Kamar-kamar yang dicurigai sebagai ajang transaksi esek-esek ini.
Saat digeledah, sejumlah PSK berusaha kabur lewat pintu belakang dengan bertelanjang bulat.
Untuk menghindari hal negatif, petugas menutupinya dengan kain sarung.
Dalam razia ini, Satpol PP mengamankan 9 pekerja seks komersial.
Dan sejumlah alat kontrasepsi yang digunakan oleh para hidung belang untuk melancarkan nafsunya.
Untuk mengelabui petugas, para PSK menyamar sebagai warga setempat.
Diduga pemilik rumah sengaja menyediakan tempat untuk transaksi esek-esek secara terselubung.
Para PSK yang ditangkap kemudian oleh petugas didata.
Selanjutnya, para PSK yang berulang kali terjaring razia ini.
Dibawa ke Mako Satpol PP Kabupaten Probolinggo.
Untuk dilakukan pembinaan dan sanksi. Mereka juga dikenakan tindakan pidana ringan.